Saudara, sosok jasad terbungkus kain sarung ditemukan di area permukiman warga.
Di Jalan Haji Saleh 1, Kecamatan Pamulang, Tangerang Selatan.
Tak lama berselang, polisi pun menangkap dua orang pelaku yang membunuh korban.
Sesosok jasad terbungkus sarung ditemukan di area permukiman warga Jalan Haji Saleh 1, Kecamatan Pamulang, Tangerang Selatan.
Petugas kebersihan yang menemukannya mengaku curiga.
Saat melihat bungkusan sarung yang tergeletak di pinggir jalan.
Polisi menjelaskan ditemukan sejumlah luka pada tubuh korban.
Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Artinya ada luka, Bang, ya? Luka lebam. Luka.
Luka ada, tapi kami masih lakukan pendalaman.
Untuk identitas kita masih belum mengetahui, masih kita lakukan pendalaman.
Usia mungkin sekitar 40-an lah.
Dalam proses penyelidikan, tim gabungan Subdit Resmob Polda Metro Jaya dan Polres Tangerang Selatan
Mengamankan dua orang pelaku pembunuhan pria yang terbungkus sarung.
Dalam olah tempat kejadian perkara, di warung tempat korban dan pelaku berjualan,
Polisi juga menemukan barang bukti berupa senjata tajam dan barang berharga milik korban.
Para pelaku kini masih diperiksa secara intensif untuk mengetahui motif pembunuhan.